Sementara itu sidang perdana kasus korupsi KTP elektronik digelar.
Di saat sidang lanjutan pra-peradilan gugatan status tersangka Setya Novanto masih berlangsung.
Pada sidang hari ini, KPK menghadirkan saksi ahli hukum tata negara.
Sidang kali ini berlangsung bersamaan dengan sidang perdana kasus korupsi KTP elektronik.
Dengan terdakwa Setia Novanto.
KPK menyiapkan peralatan untuk tayangan live streaming dalam sidang lanjutan pra-peradilan Setya Novanto.
Dalam pra-peradilan hari ini akan menentukan gugur atau tidaknya gugatan yang diajukan Setya Novanto.
Terkait penetapan status tersangka dirinya.
Merujuk pasal 82 ayat 1 D KUHAP, permohonan perkara pra-peradilan akan gugur.
Pada saat perkara pidana pokok sudah mulai diperiksa oleh pengadilan.
Sementara itu, pihak kuasa hukum Setya Novanto mengaku kecewa atas digelarnya.
Sidang KTP elektronik terhadap klien.
Yang dilakukan hari ini. Kekecewaan itu dikarenakan proses pra-peradilan masih berlangsung.
Menurut salah satu pengacara Setia Novanto, Maqdir Ismail,
Harusnya KPK tidak melimpahkan perkara ke pengadilan.
Sebelum mendapatkan putusan dari persidangan pra-peradilan yang kini masih berjalan.
Beginilah, ini sesuatu yang seperti saya sampaikan kemarin.
Sesuatu yang patut disesali.
Gitu loh ya, karena ini bukan tindakan yang bijak di dalam proses penegakan hukum kita ini.
Mestinya pihak KPK tidak melimpahkan terlebih dahulu perkara ini ke pengadilan.
Sambil menunggu putusan pra peradilan.
Nah, bagaimanapun juga kan pra peradilan ini kan hak orang untuk mendapat keadilan.
Dalam arti menguji apakah penetapan tersangka itu sah atau tidak sah.
Nah, kalau itu prosedur dan proses ini tidak benar.
Kemudian dianggap sah, ini yang akan mengikut terus, akan terbawa sampai putusan pengadilan terakhir.
Nah, ini bukan satu cara penegakan hukum yang baik.
Koresponden Maria Sarjana di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Maria, terakhir sidang sempat diskors, apakah saat ini sudah dilanjutkan?
Kemudian apa alasan hakim menskors sidang?
Ya, Elvira, hingga saat ini skors yang dilakukan oleh Majelis Hakim terhadap persidangan pokok perkara.
Kasus mega korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setia Novanto masih dilakukan.
Dan baru saja kami juga melihat Wasekjen Partai Golkar Idrus Marham.
Mendampingi istri dari Setia Novanto, Desti Astriani Tagor, baru saja keluar dari ruang persidangan.
Nampaknya ini akan menuju ke lantai basement atau lantai bawah dari Pengadilan Tipikor Jakarta ini.
Di mana biasanya terdakwa sebelum melakukan persidangan akan ditempatkan di ruangan tersebut, Elvira.
Tapi kami belum mengetahui secara detail apakah kemudian second opinion yang diminta oleh Setia Novanto.
Dan juga KPK ini sudah selesai dilakukan atau belum.
Memang skorsing yang dilakukan oleh majelis hakim dikarenakan tadi ada beberapa drama yang terjadi dalam persidangan.
Atau sidang pokok perkara dari mega korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto.
Tadi Setia Novanto sempat menyatakan bahwa dirinya tidak bisa mengikuti sidang.
Tidak dapat menjawab pertanyaan dari majelis hakim, bahkan ketika majelis hakim bertanya.
Apakah betul dirinya bernama Setia Novanto?
Ia justru memilih bungkam.
Untuk tidak menjawab pertanyaan dari majelis hakim.
Dan kemudian diambil alih oleh kuasa hukum Setia Novanto yaitu Magdir Ismail.
Yang menyatakan bahwa kliennya tengah mengalami gangguan kesehatan atau tidak sehat.
Sehingga tidak dapat melanjutkan proses persidangan hari ini.
Tetapi kemudian hal ini dibantah oleh jaksa KPK melalui jaksa Irin Putri.
Yang menyatakan bahwa pihak KPK sudah melakukan pemeriksaan terhadap Setia Novanto.
Pada pukul 8.50 waktu Indonesia bagian Barat.
Sebelum Setya Novanto dibawa ke Pengadilan Tipikor Jakarta pagi hari tadi. Dan dokter yang memeriksa Setya Novanto ini bukan hanya dokter internal dari KPK, tetapi ada tiga dokter yang merupakan dokter dari atau anggota dari Ikatan Dokter Indonesia yang bertugas di rumah
Kemudian Dr. Dono dan juga Dr. Yunir. Ketiganya menyatakan bahwa Setia Novanto sehat, dapat mengikuti persidangan. Kemudian tadi ketika sudah mau berbicara,
Setia Novanto kemudian hanya menyatakan bahwa dirinya diare bahkan sejak kemarin.
Tetapi meminta obat ke KPK dan KPK tidak mau memberikannya.
Elvira, kemudian hal ini juga dibantah oleh pihak jaksa KPK yang menyatakan bahwa
Kemarin dokter internal KPK sudah memeriksa Setia Novanto melalui dokter Sinta.
Dan Dr. Sinta ini mengaku bahwa saat diperiksa Setia Novanto hanya menyatakan bahwa dirinya
Atau keluhannya hanyalah.
Mengenai batuk dan pilek, tidak ada diare yang dikeluhkan oleh Setia Novanto.
Dan batuk pilek ini sudah diberi obat oleh pihak dokter dari KPK.
Namun kemudian tadi Setia Novanto masih menyatakan bahwa dirinya diare.
Dan harus 2 menit sekali ke toilet seperti itu.
Dan akhirnya memang keputusan dari hakim atau ketua majelis hakim.
Yaitu Hakim Yanto menyatakan bahwa Setia Novanto diberikan kesempatan.
Untuk melakukan.
Second opinion atau melakukan pemeriksaan ulang oleh dokter pribadinya.
Yang dilakukan di poliklinik yang berada di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Kita berbicara mengenai dakwaan Elvira bahwa hari ini merupakan hari yang cukup penting.
Karena memang dalam aturan Mahkamah Konstitusi yang sudah dikeluarkan pada tahun 2016.
Yang lalu mengenai uji materi Undang-Undang Nomor 8 Pasal 82 ayat 1D.
Menyatakan bahwa gugurnya pra peradilan ketika sidang pokok perkara dimulai. Artinya
Hari ini sebetulnya sesuai dengan pernyataan ini ketika majelis hakim atau ketua majelis hakim.
Pengadilan Tipikor dari kasus megakorupsi KTP elektronik ini sudah ketok palu bahwa sidang dimulai.
Artinya sebetulnya pra peradilan dinyatakan gugur, tetapi kami mendapatkan informasi.
Dari teman atau koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat.
Yang berada di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menyatakan bahwa saat ini.
Pra peradilan masih terus dilanjutkan dengan menghadirkan seorang saksi.
Artinya ada yang kemudian perlu kita perjelas, Elvira, peraturan-peraturan yang sudah ditetapkan pun.
Nyatanya masih terus berbenturan seperti itu ketika sidang pokok perkara dimulai.
Tetapi ternyata pra peradilan juga masih diteruskan.
Kemudian dalam dakwaan-dakwaan ini nantinya juga kami masih menunggu apa yang kemudian didalilkan.
Oleh pihak Komisi Pemberantasan Korupsi mengenai keterlibatan dari Setia Novanto. Kalau
Fakta-fakta persidangan Elvira Setia Novanto diduga telah melakukan intervensi.
Dalam penganggaran KTP elektronik 5,8 triliun rupiah.
Intervensi ini timbul dari adanya pertemuan-pertemuan yang dilakukan Setia Novanto.
Dengan panitia lelang, panitia KTP elektronik, yaitu dari pihak Kemendagri, Irman Sugiarto Dia Anggraini.
Kemudian ada dari pihak vendor yaitu Andi Narogong alias Andi Agustinus.
Pertemuan ini di antaranya adalah pertemuan yang dilakukan pada Februari 2019.
Di Grand Melia, kemudian pertemuan yang dilakukan di lantai 12 gedung DPR RI.
Di mana saat itu Irman dan Sugiharto berserta dengan Andi Narogong kemudian bertemu dengan Setia Novanto.
Dan dipertemukan dengan Mirwan Amir yang merupakan wakil ketua dari Badan Anggaran DPR RI.
Selanjutnya dalam pertemuan inilah yang kemudian diduga merujuk pada pembentukan tim Fatmawati.
Di mana tim Fatmawati ini kemudian membentuk konsorsium-konsorsium.
Yang mengikuti lelang tender KTP elektronik yang kemudian diduga bahwa.
Konsorsium inilah sengaja dibentuk untuk memenangkan konsorsium percetakan Perum Percetakan Negara Republik Indonesia atau konsorsium PNRI.
Kemudian tidak hanya itu Elvira, dalam fakta-fakta persidangan sebelumnya sudah banyak sekali diakui oleh baik saksi maupun terdakwa Andi Narogong.
Bahwa keterlibatan Setia Novanto ini memang cukup banyak.
Di antaranya adanya aliran dana yang datang dari Johannes Marliem atau almarhum Johannes Marliem, tidak hanya jam tangan yang seperti yang sudah dikabarkan sebelumnya.
Dari pihak FBI.
Tetapi adanya pengakuan dari Johannes Marliem diputar dalam fakta persidangan bahwa ia sudah menyiapkan uang 60 miliar rupiah bagi Setia Novanto.
Kemudian pengakuan dari Made Oka Masagung yang sudah menerima 1 miliar rupiah dengan tanda terima yang sudah ia akui kebenarannya.
Kemudian ada juga Anang Sugiana Sudiharjo yang juga merupakan terdakwa dari kasus megakorupsi KTP elektronik juga mengakui hal yang serupa.
Kemudian ada beberapa saksi lain baik anggota DPR RI maupun saksi dari Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Yang juga mengakui bahwa saat itu Setia Novanto sempat menyatakan kepada Ganjar Pranowo untuk tidak berlaku galak atau kasar dalam proses penganggaran KTP elektronik.
Yang tidak perlu adanya kekhawatiran.
Ini juga yang kemudian diakui oleh beberapa saksi mengenai keterlibatan Setya Novanto bahwa nantinya proses KTP elektronik ini bergulirnya 5,8 triliun rupiah.
Akan berjalan mulus.
Dan bahkan Irman sempat menyebutkan bahwa Setia Novanto merupakan kunci bagi lolosnya anggaran 5,8 triliun rupiah yang kemudian diakui oleh Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Keterlibatan Setia Novanto, Elvira, banyak sekali, tidak hanya kemudian itu saja.
Tapi kita juga mengingat bahwa PT Murakabi adalah perusahaan yang mengikuti konsorsium yang kemudian mengikuti lelang tender KTP elektronik.
Ini ternyata direkturnya merupakan keponakan dari Setia Novanto yang bernama Irvanto.
Dan PT Murakabi sendiri sahamnya kebanyakan dimiliki oleh keluarga Setia Novanto seperti istri dari Setia Novanto, Desti Astriani Tagor.
Kemudian anak dari Setia Novanto juga memiliki saham di PT Murakabi melalui perusahaan atau PT Modalindo.
Dan memang jika nantinya kasus ini kemudian bergulir, kita masih menunggu bersama apakah pra-peradilan kemudian digugurkan ataukah masih diteruskan.
Kemudian kalau memang betul proses pemeriksaan kesehatan bagi Setia Novanto sudah selesai dilakukan,
Apakah memang Setia Novanto kemudian tetap dinyatakan sehat ataukah kemudian ada second opinion atau pandangan lain dari dokter yang menyatakan Setia Novanto tidak bisa menghadiri sidang pada hari ini.
Maka kami juga masih menunggu keputusan dari majelis hakim apakah melanjutkan skorsing dari sidang ataukah menunda sidang untuk dilakukan beberapa saat sebelumnya.
Dan situasi di sini, Elvira, kalau Anda juga melihat ini.
Banyak sekali pengamanan yang dilakukan terkait dengan sidang hari ini.
Karena memang ada beberapa masa yang sudah hadir di sini.
Tadi juga mengenakan pakaian dan juga ikat kepala yang identik dengan Partai Golkar yang merupakan partai yang membesarkan nama Setia Novanto.
Kemudian polisi-polisi yang berada di belakang saya ini juga mengaku bahwa memang diminta untuk melakukan pengamanan terhadap kasus atau terhadap sidang yang dilakukan.
Dan ini Elvira, gambar yang Anda lihat saat ini.
Ini adalah Idrus Marham bersama dengan istri dari Setia Novanto, Desti Astriani Tagor.
Yang berjalan ini melalui kerumunan media seperti itu.
Tadi memang Desti hadir dalam sidang yang dilakukan pada pukul 10.
Waktu Indonesia bagian Barat.
Dan nampaknya memang rekan-rekan media di sini mencoba untuk mencari tahu seperti apa kondisi Setia Novanto terkini.
Apakah pemeriksaan sudah selesai atau belum?
Ataukah memang dinyatakan sehat ataukah sakit.
Kami masih menunggu bersama seperti apa kelanjutan dari sidang perdana pokok perkara mega korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setia Novanto.
Baik, Maria, kita tunggu bagaimana nanti perkembangan langsung dari pengadilan.
Terima kasih informasi Anda, Maria Sarjana.